Pemerintah pusat mengimbau pemerintah Provinsi DKI Jakarta agar warganya tidak lagi menggunakan air tanah dalam memenuhi kebutuhan sehari-hari.
Karena berdampak ternyata pada permukaan tanah, dan untuk membahasnya langsung terhubung lewat sambungan Zoom bersama kami.
Ada peneliti ahli utama Badan Riset dan Inovasi Nasional Prof. Edi Hermawan dan Kepala Balai Konservasi Air Tanah Raden Isnu Hajar Sulistiawan.
Prof Edi, Pak Isnu, selamat malam.
Ya, selamat malam. Oke, saya ke Terima kasih.
Baik, saya ke Prof Edi terlebih dahulu. Prof Edi menanggapi imbauan dari pemerintah pusat kepada Pemprov DKI.
Sebetulnya dari pengamatan Prof Edi, bagaimana kondisi tanah di Jakarta saat ini?
Baik, terima kasih atas kesempatan dan waktu yang diberikan.
Tadi pagi kami sudah membahas masalah ini di kalangan majelis.
Profesor Riset BRIN, dan hasil kami menunjukkan bahwa kota Jakarta sebenarnya pada saat ini pada posisi level yang tidak terlalu membahayakan.
Jadi apakah benar Jakarta itu tenggelam akibat daripada adanya land subsidence, ini merupakan kajian lebih jauh.
Sebenarnya di antara tiga kota yang paling parah, pertama adalah Pekalongan.
Itu dengan laju penurunan.
Land subsidence-nya sekitar 2,1 hingga 11 cm per tahun.
Yang kedua adalah yang Semarang, sekitar 0,9 sampai 6 cm per tahun.
Dan DKI Jakarta itu menempati ranking ketiga antara 0,1 hingga 8 cm per tahun.
Sementara range yang untuk secara internasional itu berkisar antara 6 hingga 100 mm per tahun.
Posisi Jakarta menurut hemat saya belum terlalu mengkhawatirkan bakal dalamnya kota Jakarta jika basis utamanya menggunakan data land subsidence.
Ini penurunan muka tanah.
Sehingga menurut hemat saya perlu berhati-hati, perlu adanya satu kajian khusus tentang Jakarta.
Memang benar selain subsiden juga ada pengaruh daripada sea level rise, tinggi muka air laut.
Tetapi ini secara ini tidak terlalu signifikan.
Karena dia masih relatif kecil, sekitar 3 hingga 6 mm per tahun.
Memang kontribusi besar itu ada pada perubahan daripada land subsidence itu sendiri.
Namun hasil pengamatan kami berbasis menggunakan data yang dikeluarkan.

Periode 2015-2020 itu ternyata Jakarta belum memiliki ranking satu yang sangat-sangat mengkhawatirkan.
Justru kembali saya sampaikan, yang paling mengkhawatirkan saat ini adalah Pekalongan dan juga Semarang.
Saya ke Pak Isnu sekarang mengamati tadi informasi dari pemerintah pusat untuk mengimbau Pemprov DKI Jakarta.
Untuk menyetop atau.
mengurangi penggunaan air tanah.
Kita ketahui BKAT juga sudah melakukan pengetatan terhadap penggunaan air tanah, Pak Isnu.
Bagaimana progresnya di lapangan sampai dengan tahun ini?
Terima kasih, Mas.
Mbak Puspa, selamat malam Pak Prof Edi.
Selamat malam, Prof.
Jadi untuk pengetatan air tanah, penggunaan air tanah sampai saat ini sudah menunjukkan perkembangan yang.
Untuk beberapa lokasi di wilayah-wilayah cekungan air tanah Jakarta.
Menunjukkan kenaikan muka air tanah.
Di mana tadinya kenaikan muka air tanah seperti di Pulau Gadung.
Kemudian di daerah Cengkareng yang sampai.
Sekarang sudah sampai di minus 35, itu yang paling dalam.
Sementara untuk air tanah dangkal, air tanah dari akuifer bebas.
Saat ini untuk wilayah utara.
Wilayah utara Jakarta sampai minus 1 meter sampai 2 meter.
Jadi relatif cukup bagus.
Kemudian dari pemantauan kami di beberapa sumur pantau subsiden yang ada di Jakarta.
Menunjukkan bahwa proses subsiden untuk paling tidak 2 tahun terakhir ada pelambatan.
Jadi yang tadi dari pengamatan sumur pantau yang ada di Jalan Tongkol di Balai Konservasi Air Tanah.
Yang tahun 1990 menunjukkan.
Rate subsidence 1,6 cm per tahun sampai saat ini.
2 tahun terakhir dari 2020 sampai 2021 menunjukkan rate sampai mendekati 0.
Jadi kemudian proses subsiden ini sudah mulai melambat kalau dilihat dari data-data yang ada.

Nanti kegiatan.

Dan juga pemantauan-pemantauan kita akan dapat mengetahui lebih lanjut bagaimana proses penggunaan air tanah.
yang bisa kita lakukan dan juga pemantauan pemantauan yang bisa kita lakukan
Jadi perlu kita sampaikan bahwa.
Pemanfaatan atau eksploitasi tanah ini bukan satu-satunya penyebab dari subsidence.
Beberapa penyebab lain di kompaksi batuan yang ada di Jakarta.
Kemudian juga pembebanan bangunan, kemudian juga faktor logi lain seperti tektonik itu juga mempengaruhi.

Alhamdulillah bahwa sampai saat

Perkembangan yang.
Cukup bagus, Mbak Puspa.
Oke, saya kembali ke Pak Edi.
Pak Edi, kalau tadi Prof Edi mengatakan bahwa sebetulnya cekungan air tanah yang lebih mengkhawatirkan adalah Pekalongan dibandingkan dengan DKI Jakarta.
Bagaimana kita apple to apple membandingkan ini dengan Pekalongan dibandingkan dengan warga Jakarta yang begitu banyak, begitu tinggi.
Tapi justru Pekalongan yang di.

Seperti yang saya sampaikan tadi bahwa basic kami itu menggunakan data satelit yang dikombinasikan dengan data yang dimiliki oleh Kementerian ESDM.
Dan di situ kami membuat satu mapping, memang suhu Pantura itu amat sangat mengkhawatirkan ya, tetapi akhirnya kami membuat suatu klasifikasi begitu.
Mana yang penurunannya itu.
Cukup sangat-sangat signifikan begitu, dan kami menemukan memang Pekalongan memang ternyata berdampak yang paling-paling membahayakan begitu untuk saat ini.
Bila dibandingkan dengan Semarang atau DKI Jakarta begitu.
Tentu dalam hal ini belum ada parameter lain tentang tadi bebatuan, tektonik dan sebagainya. Kami belum mempertimbangkan itu sebagaimana dijelaskan oleh Pak Isnu itu tadi.
Jadi mungkin kami.
Menurut hemat saya, kalau hanya sebatas himbauan bolehlah, tapi kalau langsung penerapan sebaiknya harus ada kajian lebih lanjut karena memang.
Kenapa, Prof? Apakah itu tidak mungkin dilakukan, Prof?
Presiden ini memang poin per poin, titik per titik itu ternyata mempunyai respon yang berbeda-beda.
Apakah memang penggunaan meminimalisir penggunaan air tanah di Jakarta tidak akan sulit sekali dilakukan, Prof Edi?
Ya sebenarnya sih yang amat sangat kita.
Adalah bagaimana satu kedisiplinan masyarakat dalam memahami terjadinya land subsidence yang perlu di.
Diwaspadai ya. Jadi pemahaman masyarakat, pengertian masyarakat ini perlu dilibatkan. Yang amat sangat-sangat dibutuhkan adalah bagaimana hasil kajian bahasa ilmiah itu diterjemahkan.
Menjadi bahasa-bahasa yang menjadi satu kebijakan begitu.
Artinya gini, kebijakan yang diambil oleh Pemda DKI Jakarta itu.
Saya berpikirnya mostly itu hasil kajian komprehensif mendalam gitu.
Dari berbagai kalangan yang memang mempunyai kompetensi tinggi.
Dalam hal perubahan iklim dan dampaknya khususnya di daerah-daerah pesisir pantai begitu.
Jadi penekanannya adalah harus ada satu kajian ilmiah yang sangat mendalam dan kuat.
Sehingga itu merekomendasikan memang sudah saatnya Jakarta untuk dilakukan.
Diberlakukan adanya pembatasan eksploitasi air tanah.
Rekomendasi itu kita akan merekomendasikan bahwa ini seyogyanya Jakarta harus diberlakukan atau tidak gitu.
Kapan harus diberlakukan, berapa luasan dan kawasan mana yang memang dianggap signifikan.
Untuk diselamatkan terlebih dahulu.
Kalau kita melihat data sebelumnya tadi di paket juga paket sebelumnya sudah disampaikan bahwa.
Penggunaan air tanah di ibu kota Jakarta justru menurun tahun ke tahun.
Dari 2018 ada sekitar 8 juta, kemudian September ada 6 juta.
Enam juta kubik meter kubik maksud saya penggunaan air tanah di Jakarta.
Sebetulnya saya ke Pak Isnu.
Berapa idealnya penggunaan air tanah di wilayah Jakarta supaya kita tidak
Tidak, apa namanya, di masa depan tidak terjadi hal-hal yang tidak diinginkan terhadap permukaan tanah Jakarta?
Ya, Mbak Puspa, jadi perlu saya sampaikan di sini bahwa
Menteri Energi dan Sumber Daya Mineral telah menetapkan keputusan Menteri.
Mengenai peta zona konservasi air tanah.
Untuk cekungan air tanah Jakarta. Jadi di dalam peta itu terdapat beberapa zona.
Zona rusak, zona kritis, zona rawan, zona aman, dan juga zona imbuhan.
Nah, untuk zona zona rawan, zona rusak, maaf, zona rusak itu sudah sama sekali tidak diizinkan untuk penggunaan air tanah sekarang.
Jadi ada kurang lebih 17% dari wilayah cekungan air tanah Jakarta yang memang di situ sudah.
Penggunaan air tanahnya sudah dihentikan izinnya.
Jadi untuk yang izin yang masih berlaku secara berangsur dikurangi.
Sehingga nanti diharapkan ada pengurangan dari pemanfaatan air tanah.
Dan itu sudah dilakukan sejak tahun 2011 paling tidak.
Sejak berdirinya Balai Konservasi Air Tanah.
Sehingga dari mulai tahun 2018 sudah tampak.
Semuanya sudah mulai berkurang, terutama di daerah utara Jakarta.
Ada tiga blok area yang memang kondisinya.
Rusak. Dan juga di daerah kritis juga tidak direkomendasikan untuk misalkan air tanah.
Kurang lebih 40% dari wilayah cekungan air tanah Jakarta sudah tidak dimungkinkan.
Tidak direkomendasikan untuk pengusahaan air tanah.
Nah, kemudian untuk daerah rawan juga ada pembatasan kapasitasnya.
Jadi kalau untuk daerah rawan maksimal diusahakan untuk sumur dalam 40 sampai 140 meter.
Daerah rawan 28 meter kubik per hari.
Kemudian untuk daerah aman 48 meter kubik per hari.
Perhitungannya sudah kita lakukan sehingga kapasitas optimum dari reservoir air tanah.
Atau akifer air tanah yang ada di cekungan ini sudah bisa diperhitungkan seperti saran ADB.
Jadi sudah kita lakukan paling tidak sudah 6 tahun ini.
Nah, kemudian untuk daerah resapan atau daerah-daerah wilayah selatan.
Di mana itu juga tidak direkomendasikan untuk pengusaha.
Nah, di sini nanti yang diperlukan adalah bahwa penguatan pengawasan dan juga penindakan.
Yang diperlukan terhadap pelanggaran-pelanggaran yang dilakukan.
Dari perizinan yang sudah dikeluarkan oleh provinsi.
Nah, di sini Kementerian SDM sudah menyiapkan rekomendasi-rekomendasi teknis untuk pengusahaan.
Sehingga pengendalian itu bisa dilakukan sebenarnya sekarang sudah cukup ketat.
Tinggal gimana implementasinya dan pengawasannya untuk diperkuat.
Itu yang disampaikan sehingga tadi saya sampaikan di awal tuh bahwa sampai sekarang sudah terlihat ada perbaikan-perbaikan.
Dan insya Allah semoga nanti ke depan juga semakin membaik.
Ini terus kita pantau.
Kan setiap tahun kita paling tidak melakukan pemantauan dua kali.
Jadi kita melakukan pemantauan kondisi air tanah yang
Rata untuk satu tahun di musim penghujan, musim kering.
Kemudian juga kita kemudian membuat beberapa zonasi pemetaan-pemetaan.
Peta untuk zona-zona yang tadi yang rusak.
Dari kondisi baik kuantitas atau kualitas air tanah yang ada di cekungan air tanah Jakarta.
Jadi sebenarnya secara teknis kita lakukan sudah cukup detail.
Termasuk tadi pemantauan dampak dampak kemungkinan pengusahaan air tanah juga kita lakukan.
Termasuk salah satunya terjadinya subsidence ataupun intrusi air laut.
Jadi peta intrusi air laut pun kita sudah ada.
Ya, bisa digunakan sebagai referensi dalam menentukan.
dan untuk kita baik kan terhadap perintah provinsi juga secara kontinu terus kita lakukan
sampaikan terhadap.
kalau melihat mekanismenya kemudian pemantauan juga yang sudah dilakukan selama ini oleh bnp
Prof Edi, saya ke Prof Edi, kalau melihat mekanismenya kemudian pemantauan juga yang sudah dilakukan selama ini oleh

Usulan untuk pemerintah dalam mengatasi hal ini karena kalau melihat pemantauan di Jakarta meskipun tidak mengkhawatirkan.
Tapi rasanya melihat sebagian wilayah Jakarta Utara Jakarta begitu dengan cekungan air tanahnya yang cukup tinggi.
Ada bahkan penurunan permukaan tanah hingga 12 cm setiap tahunnya.
Jadi kan kembalikan ke konsep awal ya.
Bahwa konsep awal itu yang kita khawatirkan adalah Jakarta.
Akan tenggelam. Memang baru.

Tetapi ada dua faktor utama penyebabnya, yaitu salah satunya adalah sea level rise atau rob ya. Yang kedua adalah masalah land subsidence.
Nah, di antara dua itu ada satu lagi faktor karena lokal ya. Memang geografi dan topografi dan geomorfologi Jakarta itu memang termasuk tanah yang lunak begitu ya.
Sudah lunak, kalau nanti dihantam dengan gedung-gedung yang.
Berat gitu.
Ditambah dengan adanya tanggul.
Beton yang besar gitu.
Saya kok tidak yakin.
Dalam jangka lama itu tidak akan.
Terjadi penurunan gitu. Itu justru.
Membuat jadi beban yang tanahnya.
Jadi morfologinya itu lunak.
Gunakan bahan-bahan yang memang tidak.
Terlalu berat atau juga dibuat semacam.
Dekat dengan tepi pantai.
Selain mereka juga ditinggikan.
Tapi mereka juga dimundurkan.
Angka meter gitu.
Karena hasil observasi kami menunjukkan.
Harus demikian. Mungkin kalau tidak ada.
Kerusakan lingkungan yang ada.
Di daerah Pantura, khususnya Jakarta.
Swabnya itu mungkin hanya mencapai.
Tapi begitu rusak itu lingkungannya.
Maka dia bisa jauh masuk.
Menjadi berapa kali lipat.
Yang itu kita khawatirkan.
Nah, saya mempertimbangkan apakah.
Apakah tanggul reklamasi
Untuk jangka pendek mungkin iya, tetapi.
Untuk jangka panjang sepertinya tidak menjanjikan.
Nah, selain itu mohon dipahami bahwa.
Kejadiannya begitu besar.
Signifikan itu ketika pada saat musim basah.
DJF, Desember, Januari, Februari.
Dibandingkan pada saat.
Relatif musim kemarau.
Serangan untuk kota Jakarta itu.
Tidak hanya dari bawah.
Tapi juga dari atas.
Karena massa uap air dari Asia.
Diperkuat dengan Lautan Hindia.
Itu beberapa kali menyebabkan.
Jakarta menjadi kolaps.
Katakanlah misalnya kemarin itu.
Di tahun 2000.
Jakarta itu mengalami katakanlah.
Intensitas curah hujan yang ada di.
Halim bisa mencapai 377 mm.
Hampir 3 kali 4 besar.
yang ekstrim aja satu ratus lima puluh
Tiga kali lipatnya sekarang ya.
Itu menyebabkan Jakarta menjadi kolaps.
Dan pada saat itu.
Tanggul-tanggul itu sudah hampir tidak bisa berfungsi saat itu.
Karena tanggul itu hanya untuk meredam.
Tinggi muka laut.
Fenomena lain yang harus kita antisipasi.
Memang posisi Jakarta.
Pantura memang sangat rentan terhadap serangan fajar dari.
Massa uap air dari Asia.
Nah, di sinilah pentingnya adalah.
Bagaimana kita mensinergismekan.
Ya, antara kemampuan.
Model, kemudian beberapa skenario.
Skenario yang terburuk, yang
Tidak ringan atau yang sedang sehingga.
Kita bisa memastikan yang paling pas untuk Jakarta itu harus seperti apa.
Problem solvingnya datang dari data, harus dari data begitu ya Prof.
Tapi kalau berbicara soal.
Harus akurat ya. Kalau berbicara soal.
Model yang kita itu pun harus teruji, terkoreksi dengan baik.
Kalau berbicara soal permasalahan eksploitasi air di ibu kota.
Yang kemudian berdampak pada permukaan tanah.
Ini rasanya harus ada.

duduk bareng begitu dari dari kementrian pub ya ya
Bareng begitu dari Kementerian PUPR.
ESDM, dan juga instansi terkait untuk membahas ini.
Supaya nantinya tidak ada kejadian yang tidak diinginkan di wilayah ibu kota.
Prof. Edi Hermawan dan juga Bapak Raden Isnu.
Terima kasih banyak sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Connected.